Ke informasi lainnya, Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia Ilham Utama Marsis
Menyatakan pemecatan Kepala RSPAD Gatot Subroto Dr. Terawan ditunda.
Ilham juga menyayangkan bocornya surat keputusan Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Yang beredar luas di masyarakat.
Dan berikut pernyataan Ketum PBID Ilham Utama Marsis yang disampaikan Senin pagi.
Akan dilaksanakan rapat Majelis Pimpinan Pusat pada tanggal 8 April 2018.
Yang dihadiri oleh seluruh unsur pimpinan pusat, yaitu Ketua Umum saya sendiri.
Ketua MKEK, Majelis Kolegium Kedokteran Indonesia atau MKKI.
Dan Majelis Pengembangan Pelayanan Kedokteran atau MPPK.
Rapat MPP memutuskan bahwa PBID menunda melaksanakan putusan MKEK.
Karena keadaan yang tertentu.
Oleh karenanya ditegaskan bahwa hingga saat ini.
Dr. TAP masih berstatus sebagai anggota IDI.
Selain itu, EPP merekomendasikan penilaian terhadap tindakan terapi dengan metode DSC.
Atau brainwash yang akan dilakukan oleh tim Health Technology Assessment oleh Kementerian.